Rabu siang, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri secara daring membuka sekolah partai gelombang kedua.
Sekolah partai yang diikuti 94 kader partai calon kepala daerah.
Peserta Pilkada Desember mendatang, sekolah dijadwalkan berlangsung hingga 30 Agustus.
Peserta sekolah partai terdiri dari satu orang calon gubernur, 42 calon bupati, 37 calon wakil bupati, 7 calon wali kota, dan 7 calon wakil wali kota.
Peserta merupakan petahana.
Dalam pidato pengarahannya, Megawati mengingatkan para calon kepala daerah agar bila terpilih nanti tidak melakukan korupsi, tidak mengikuti aliran yang bertentangan dengan Pancasila.
Dalam kesempatan itu, Megawati juga sempat menyindir deklarasi kami.
Mega menyebut adanya sosok-sosok yang memiliki ambisi pribadi dalam aksi itu.
Saya suka ketawa, banyak orang ini kemarin-kemarin ini ada yang
Pemberitaan, ada orang kan yang membentuk kami.
Itu kami. Wah, di situ kayaknya banyak banget yang kepingin jadi presiden.
Terus saya tuh mikir, lah daripada bikin seperti begitu.
Kenapa ya nggak dulu cari partai ya?
Karena apa? Peraturan di republik ini, tadi saya sebut, tata kenegaraan.
Tata pemerintahan, termasuk yang namanya pilkada dan pemilu.
Maka seseorang itu harus mencari partai, dukungan, usungan.
Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI membantah ucapan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Yang menyebut banyak tokoh dalam gerakan itu yang ingin menjadi presiden.
Kami kutip dari laman Detikcom, lebih lanjut Ahmad Yani, Ketua Komite Eksekutif kami.
Mengatakan keinginan sesaat untuk menjadi presiden merupakan bagian dari politik rendah.